Kebakaran melanda gedung aneks yang berada di kawasan Hotel Pullman Thamrin, Jakarta Pusat, Selasa malam.
Asap pekat disertai kobaran api muncul dari sebuah ruang yang dijadikan gudang penyimpanan barang di lantai 10 gedung.
Seorang karyawan jatuh pingsan dan terpaksa dievakuasi keluar dari dalam gedung saat kebakaran terjadi.
Karyawan ini langsung digotong sejumlah rekannya saat dievakuasi dari lantai atas gedung aneks yang berada di kawasan Hotel Pullman Thamrin, Jakarta Pusat yang terbakar pada Selasa malam.
Korban diduga jatuh pingsan usai menghirup asap tebal yang memenuhi seluruh ruangan.
Petugas pemadam kebakaran yang diterjunkan ke lokasi langsung berupaya menjinakkan api.
Meski belum diketahui penyebab pasti kebakaran, petugas telah mendeteksi titik asap.
Yang berasal dari salah satu ruang di lantai 10 yang dijadikan gudang penyimpanan barang.
Pekatnya asap yang memenuhi seluruh ruangan menyulitkan petugas melakukan pemadaman.
Untuk sementara, petugas memasang mesin eksos untuk menyedot asap.